Kita ke Kalimantan, masih maraknya kebakaran hutan dan lahan di wilayah Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Menyebabkan jumlah penderita penyakit infeksi saluran pernafasan atau ISPA terus bertambah.
Berdasarkan data Dinas Kesehatan Kota Palangkaraya selama bulan Juli hingga bulan Agustus 2022.
Jumlah penderita ISPA berjumlah 1.530 kasus.
Beginilah suasana pusat pelayanan kesehatan masyarakat di Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Yang diserbu sejumlah warga untuk berobat pada Rabu pagi.
Karhutla di Kota Palangkaraya pada bulan Mei hingga akhir Agustus 2023 ini membuat aktivitas warga sehari-hari terganggu.
Dan warga kini terserang penyakit saluran pernafasan.
Para pasien yang berobat, salah satunya di Puskesmas Pahandut, mengeluhkan batuk, pilek, hingga pusing.
Akibat kualitas udara yang kurang baik.
Warga diimbau agar menggunakan masker jika berada di luar rumah dan berperilaku hidup bersih sehat.
Tiduran, kalau saya. Untuk.
Dampak kebakaran hutan pada saat ini dari hasil data ISPA yang ada di Puskesmas Pahandut.
Memang ada peningkatan dari bulan sebelumnya.
Untuk banyak pasien yang menderita ISPA ini tergolong memang memiliki alergi yang tinggi.